Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka memberi sinyal.
Porsi menteri di kabinet pemerintahan Prabowo Gibran.
Akan lebih banyak dari kalangan profesional.
Gibran Rakabuming Raka menyebut jika komposisi kabinet.
Yang akan membantu pemerintahan Prabowo Gibran.
Hanya saja selanjutnya Gibran mengatakan soal porsi jabatan dan juga nama.
Semua akan disampaikan oleh Presiden terpilih, yaitu Prabowo Subianto.
Nanti ya, kalau urusan kabinet nanti.
Dan itu keputusannya sekali lagi di Pak Presiden terpilih ya. Termasuk Bapak sudah mengajukan nama-nama terbaik ini, Mas? Injih.
Sekali lagi nanti keputusannya di Pak Prabowo selaku Pak Presiden terpilih.